Kirap obor Asian Games 2018 sudah memasuki area DKI Jakarta sejak pada hari kerja 15 Agustus hingga 18 Agustus nanti hari Sabtu.
Dan Google Maps juga sudah menyediakan peta kirap obor Asian Games yang ingin membantu pengendara agar tidak terjebak kemacetan.
Efektifkah penunjukan peta kirap obor Asian Games 2018 ini? Berikut liputan selengkapnya.
Selama kirap obor Asian Games 2018, Pemprov DKI menjanjikan tidak akan menutup jalan protokol.
Pengalihan arus lalu lintas akan diberlakukan sementara dan hanya berjarak 100 sampai 200 meter.
Namun, perlambatan kecepatan kendaraan bermotor tak terhindarkan.
Google Maps berusaha membantu pengendara kendaraan bermotor Jakarta agar terhindar dari kepadatan kirap obor Asian Games.
Pembuatan peta kirap obor Asian Games 2018 menjadi salah satu fitur khusus yang dibuat untuk
Menyiasati kemacetan jalanan di Jakarta selama pelaksanaan Kirap Obor Asian Games 2018. Asian Games. Dan untuk in the context of the Torch Relay adalah Torch Relay yang berlangsung dari sekarang sampai dengan 18 Agustus ya, atau di GBK. Jadi in that case, we work with Asian Games sama our other partners untuk dapetin data obornya supaya kita bisa nampilin rutenya di mana aja for relay for users, dan juga we want to reflect misalnya untuk penutupan jalan, pengalihan jalan untuk biar orang nggak stuck in traffic ya. Untuk mencobanya, mari kita coba menggunakan Google Maps dari kantor saya CNN Indonesia TV menuju ke